Ji, kalau lagi musim hujan di sini suka banjir enggak?
Kagak, dari dulu sini kagak pernah banjir.
Gue jadi ingat waktu kecil dulu.
Asal pulang ngaji gua hujan-hujanan sama si Mae.
Lu udah pernah ngobrol sama Ani belum?
Udah waktu itu.
Ah, itu sih bukan ngobrol.
ah yaudah ya
Kamu teh gak ikut saya makan?
Udah, ikut aja. Saya yang bayarin. Kamu teh tadi kan udah nunggu lama.
Oh. Ji, sekarang mah Jakarta teh mani hebatnya.
Kiri kanan gedung-gedung.
Udah begitu baru jalan sebentar pembangunan jalan tol.
Belok sebentar pembangunan jalan non tol.
Maklum, sekarang zamannya zaman pembangunan.
Iya, meni riweuh, ribet jalanannya teh.
Yang satu ke bawah, yang satu ke atas. Makanya saya pernah nyasar.
Di sekitar sini kagak ada gedong. Yang ada sawah sama kebun singkong.
Gue jadi ingat waktu kecil dulu sama si Mae.
Gue sempet nyasar ke kebun singkong miliknya bapaknya Haji Sodik.
Mau ke mana, Beh?
Gua ke masjid aja dah.
Saya juga pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kamu teh asalnya dari mana? Kok kayak Sunda ngomongnya?
Saya dari Sukabumi.
Sama, saya juga dari Sukabumi atuh.
Kamu berapa lama tinggal di Jakarta? Baru 3 tahun. Sama tuh. Tapi gini-gini juga, saya teh udah.
Nikah. Sama tuh. Tapi istri saya nggak ikut. Istri saya tinggalnya di Sukabumi. Sama atuh.
Mak, hari ini Mak nggak pergi makan siang lagi sama Om Herman.
Enggak, dia lagi sibuk. Oh, lagian kan kemarin mau udah diajak makan banyak. Masa sekarang makan siang.
Lagi kan kagak enak ya. Iya, bener juga. Piye toh? Kemarin itu Tat, emak diajak makan ke restoran.
Baru yang di depan restoran Padang di situ, di tikungan situ. Yang mana, Mak? Itu restoran.
Padang tempat lo beli gulai kepala ikan yang di.
Sambar kucing udahannya. Oh, di situ.
Ya, Tat, di restoran baru itu semua makanannya enak-enak. Emak aja sampai kagak sadar.
Nambah sayur asem sampai 2 kali. Dan terus ya, semua makanannya yang bayar Om Herman.
Bu Nurmala, rendangnya enak loh. Ah, masa sih? Iya, kalau boleh saya minta nambah. Boleh tambah.
Bayar satu potongnya 8.000. Berapa, Mpok? Sendiri apa berdua? Berdua atuh.